Beralih ke informasi lain, Indonesia merupakan salah satu negara yang paling rawan terhadap bencana.
Hal ini berdasarkan data yang dikeluarkan oleh Perserikatan Bangsa-Bangsa atau PBB.
Menyadari hal tersebut, Badan Penanggulangan Bencana Daerah Jawa Barat menggelar aksi kesiapsiagaan bencana.
Yang juga dilakukan dalam rangka Hari Kesiapsiagaan Bencana Nasional di Bandung, Jawa Barat.
Tidak banyak warga Jawa Barat yang mengetahui bahwa di kawasan Bandung Raya terdapat potensi gempa, yaitu sesar Lembang.
Sesar adalah retakan pada lempeng kerak bumi yang bergeser.
Meski bernama Sesar Lembang, patahan ini tak hanya berada di kawasan Lembang,
Namun membentang sepanjang 29 km dari Kecamatan Ngamprah hingga Kecamatan Cilengkrang, Kabupaten Bandung.
Berdasarkan penelitian dari LIPI ITB BMKG.
Dan PVMBG, potensi gempa yang bisa dihasilkan sesar Lembang berkisar di antara 6 sampai 7 skala Richter.
Gempa sebesar itu bisa menghasilkan kerusakan parah di kawasan Bandung Raya.
Menyadari adanya potensi bencana, Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Jawa Barat.
Menggelar simulasi bencana di Desa Ciburial, Kabupaten Bandung.
Yang juga dilakukan dalam rangka Hari Kesiapsiagaan Nasional.
Simulasi bencana yang melibatkan BPBD Jabar, Dinas Pemadam Kebakaran Bandung,
pemadang kebakaran bandung
TNI Polri ini.
Mensimulasikan tahapan evakuasi usai bencana gempa bumi.
Berbagai simulasi penanganan bencana.
Seperti penanganan kebakaran.
Evakuasi korban longsor.
Penanganan pertama korban longsor.
Hingga evakuasi menggunakan alat berat.
Dilakukan pada simulasi kali ini.
Meskipun hanya simulasi.
Namun para petugas tetap melakukan tugasnya sesuai dengan standar operasional penanganan bencana sungguhan.
Saya pun sempat merasakan suasana tegang.
Karena memang situasi bencananya dibuat semirip mungkin dengan aslinya.
BPBD Jabar pun sengaja memilih Desa Ciburial sebagai lokasi simulasi bencana.
Karena daerah ini merupakan kawasan sesar Lembang.
Kita ketahui ya bahwa di Jawa Barat ini ada patahan di daratan.
Yang namanya sesar Lembang.
Sesar Lembang itu berdasarkan penelitian dan pengamatan.
Keadaan aktif ya.
Yang kalau kita lihat.
Bahwa keaktifan ini tentunya akan memberikan dampak.
Bila mana pada skala tertentu dia akan memberikan skala yang bisa merusak kehidupan yang ada di sekitar Bandung dan sekitarnya.
Masyarakat pun mengaku mengapresiasi simulasi bencana yang dilakukan BPBD.
Bagus karena kalau terjadi misalkan.
Jadi warga itu sudah tahu bagaimana cara mengatasinya gitu.
Jadi kami sudah bersiap siaga intinya gitu ya.
Jadi kesigapan para petugas itu bagus.
Terhadap warga masyarakat.
Emang seharusnya begini gitu lah.
Jadi masyarakat sangat mengharapkan para pertolongan pertama itu harus segera dilaksanakan.
Berdasarkan data dari BPBD Jawa Barat,
Sepanjang tahun 2017 terdapat 1.500 bencana.
Berupa gempa, kebakaran, dan angin topan.
Franky Wijaya, Kabupaten Bandung.